Ngejar sih ngejar aja, nggak usah pakai teriak-teriak kayak tukang obat pinggir jalan gitu dong. Baju saya sampai basah kuyup nih, emang bocah-bocah kerjaannya. Enggak ngapa-ngapa. Kalau sering-sering dihukum, jadi biar tambah rajin. Ini kalau lihat kamarnya kayak
Begini, yakin saya pasti banyak kecoa. Oh, kecoa. Bagus ya, bagus. Siapa yang ngajarin ngetawain orang tua?
Maaf Pak Saipul, Ustadz Musa, saya duluan dulu ya. Saya mau ke toilet ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Eh, kalian bertiga, karena udah ngetawain orang tua, kalian bertiga saya hukum. Oh, dihukum.
Bersihin tuh seluruh kamar mandi laki-laki dan wanita semuanya sampai bersih. Semua kamar.
Udah, Trio Bemo, lebih baik kalian ikutin aja apa yang dibilang sama Pak Saipul ya. Jangan bersih.
Kamar mandi, jalan tol kalau perlu diempel sampai licin. Udah, ikutin aja. Iya.
Kita udah tua.

Main bola itu yang semangat, senyum. Kenapa?
Muka lo sariawan.
Buat apa cari lawan?
Aduh, Ayang Bulbul, kata Pakde bukan cari lawan, tapi kata Pakde sariawan.
Tadi ada orang marah-marah kerjanya.
Nyebelin.
Wow. Siapa yang marah-marah? Siapa yang marah-marah?
Ini, hah? Kagak.
Lihat apa? Emang dia punya siapa ini?
Kagak lihat ini, jawara ini dari Betawi ini.
Kagak pada kayak mandang itu siapa?
Siapa yang berani berani? Hah? Berani?
Udah jangan dipikirin itu orang.
Kan ngebayangin yang marahnya ini siapa?
Marah sama siapa?
Ngebayangin orangnya ada di depan saya.
Ya udah, pokoknya itu orang jangan dipikirin.
Mendingan Sergei, mau nggak ikut saya ke pasar?
Ayang Bulbul ikut ke pasar aja ya temenin Positi.
Bulbul ditinggalin.
Orang lagi dandan dulu biar kagak malu-maluin malah ditinggal.
Galak banget sih tuh orang tadi.
Padahal kan kita nggak salah ya nggak?
Lagian kamu sih Lukman.
Make-make teriak-teriak segala lagi.
Ya aku kan takut sama kecoa, Sob.
Apalagi itu kecoa terbang.
Itu mana sungguh mengerikan.
Kalian tuh ngapain sih? Main-main air.
Aku tuh mau cuci tangan.
Lu orang tuh nggak ada kapok-kapoknya.
Mamam di bahasa tuh.
bangetan banget ya kocanya
ampe basah buyung begini
Sampai basah kuyup begini. Nah, coba itu, enggak ada tanggung jawabnya. Jangan pada kabur.
Saya kecewa banget.
Santri-santri sini tuh.
Nggak ada yang belajar.
Ini disiplinnya gimana sih?
Gini Mas, mungkin karena mereka itu lagi libur.
Jadi kelihatannya nggak disiplin.
Kalau hari biasa pun mereka rajin kok.
Tapi saya kontrol ke kamarnya.
Itu kamar mereka tuh bau banget.
Nggak pernah dicuci kali itu ya.
Tolong deh sekarang begini.
Saya minta dikumpulkan.
Biar saya kasih pengarahan.
Terus saya sekalian memperkenalkan diri.
Sama mereka, sama semua orang.
Nanti pada zuhur saya kumpulkan di aula.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Boleh dipercepat nggak maksudnya?
Sebetulnya pada dasarnya.
Dan mereka itu ya.
Seperti anak anak pada umumnya lah.
Soleh dan soleha.
Dan gak suka.
Mana larinya situ bocah pada ya?
Awas kalau nanti ketemu.
Itu.
Anak anak lagi belajar.
Belajar teriak-teriak maksudnya.
Udah kalau gitu saya mau permisi keluar sebentar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Saiful, diminum lagi silakan.
Pasrikiti.
Ustadz Musa. Ngapain teriak-teriak kayak gitu? Berisik tahu.
Saya lagi ngejar bocah, Pak Ustadz.
Iya, ngejar sih ngejar aja, nggak usah pakai teriak-teriak.
kalau gua banting kerjaan gitu
Baju saya sampai basah kuyup nih.
Emang bocah-bocah kerjaannya.
Bener-bener tuh anak-anak kelakuan emang resek.

semutnya semut semut semut

Semut.
gak ada beri gak ada beri
Sobri.
Asun, Haikal, Indra, Lukman.
Ustadz, kan katanya tadi jangan teriakan.
Ngapa Pak Ustadz berteriak begitu?
Pasrikiti.
Yang nggak boleh itu teriak teriak.
Kalau teriak boleh.
Sekali aja, nggak usah dua kali.
Ya udah kalau gitu saya.
Ngawasin anak-anak nakal itu dulu ya.
Ini Roman hari ini mah ribet banget.
Mendingan saya balik lagi ke pos aja.
Coba deh lihat, bagus gak?
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Maaf ya semua.

Ayo. Kalian mau ke mana?
Kalian mau ke mana?
Cukup buat bang.